Tapi sampai sekarang dia nggak datang.
Buat Bella itu gampang.
Balik ke rumah ini lagi.
Rumah ini tuh sebagian besar orang pada benci sama dia.
Dia nggak pernah dihargai di rumah ini.
Bahkan dia diusir dari rumah ini, Afif.
Harusnya kamu tuh mengerti gimana perasaannya Bella.
Bukan yang ngancem dia kayak gini.
Itu.
Ah, gagal lagi.
Bu Narsi.
Ibu bangun, Bu.
Kamu beruntung kali.
Tapi percayalah, keberuntungan kamu akan segera berakhir.
Ini gimana ya, Cynthia?
Ini kok Rafiq sampai sekarang belum balik-balik juga.
Ke mana ya dia ya?
Ya udah kalau gitu kamu coba telepon.
Kenapa nggak Mama aja sih yang telepon? Kenapa Mama selalu nyuruh aku?
Gawat, ini benar-benar gawat dan buruk buat kita.
Kabar buruk apa, Om?
Gawat, maksudnya gimana?
Om, cepet jawab Om, kabar buruk apa?
Bella, ternyata dia benar-benar masih hidup.
Dia masih hidup.
Aku lihat dengan mata kepalaku sendiri.
Dan aku udah gagal bunuh dia.
Ini kacau, kacau semuanya.
Dia bisa ngancurin semua rencana kita.
Aduh, gimana dong, Om Rafiq?
Kenapa sampai kejadian begini?
Ini bener-bener kacau, Cynthia.
Kenapa sih ibu dan anak itu benar-benar
Anaknya bikin masalah dengan mewaris semua harta.
Dan ibunya bangkit lagi dari kubur.
Kami akan berkumpul.
Di rumah ini.
Nanti sebelum Siva bangun, Mama Bella udah datang di rumah ini.
Jadi nanti Syifa pas bangun, Syifa langsung bisa melihat senyumannya Mama.
Papa minta maaf karena Papa harus ngomong seperti itu sama Mama.
Papa harus ngelakuin itu semua.
Karena untuk memaksa mama supaya bisa datang ke sini, ke rumah ini.
Ini adalah rumahnya Siva.
Rumah kita semua.
Papa akan berusaha untuk membahagiakan kamu dan juga Bella.
Dan menghapus semua kesedihan kalian.
Kenapa Bu Narsi jadi seperti ini?
Kenapa harus dia yang celaka?
Maafin aku, Bu Narsi.
Selama ini ibu udah baik banget sama aku.
Dan kini ibu celaka gara-gara aku.
Dokter masih memantau keadaan perkembangan Bu Narsi.
Emang sekarang gimana keadaannya Bu Narsi?
Bu Narsi masih kritis, Bella.
Kejadian buruk selalu menghantui aku, menimpa aku.
Pasti mama akan pulang ke rumah ini karena mama cinta sama kamu.

Aku nggak boleh tidur. Aku akan
Terus menunggu.
Sudah pagi. Dan kamu belum datang juga.
Apa maksud kamu semua ini, Bella?
Kamu ingin mengkhianati cintaku.
Aku benar-benar kecewa sama.
Kamu tuh gak pernah ya belajar dari pengalaman.
Pengalaman seperti apa, Kang?
Aku sama Siva sudah menunggu Bella dan dia tidak datang hari ini.
Dia sudah membuat aku kecewa, Kak.
Nah, mulai lagi kan?
Rasa cemburu kamu itu yang bikin kamu gak bisa berpikir dengan jernih, Afif.
Kamu sadar gak sih?
Gara gara cemburu, masalah kamu sama Bella itu semakin besar.
Wajar kalau aku cemburu.
Karena
Tapi nggak cemburu buta kayak gini.
Harusnya kamu itu introspeksi diri.
Bukannya selalu menyuruh Bella untuk membuktikan cintanya ke kamu.
Bella harus selalu ngikutin perintah kamu, keinginan kamu.
Harusnya kamu itu mengerti gimana perasaannya Bella.
Aku sudah kasih dia batas waktu.
Tapi sampai sekarang dia nggak datang.
Kamu pikir buat Bella itu gampang?
Balik ke rumah ini lagi.
Di mana rumah ini tuh sebagian besar orang pada benci sama dia.
Dia nggak pernah dihargai di rumah ini.
Bahkan dia diusir dari rumah ini, Afif.
Harusnya kamu tuh mengerti gimana perasaannya Bella.
Bukan yang ngancem dia kayak gini.
Kamu tuh ngertiin perasaannya Bella ya.
Aku harus telepon Kemot.
Di mana mereka sekarang berada?
kamu sama bella sekarang di mana
aku sekarang di rumah
aku sekarang di rumah
Aku segera ke sana.
Mudah-mudahan mereka bisa menyelesaikan masalah yang ada.
Dan mereka bisa tinggal bareng seperti sebelumnya.
Cynthia, sekarang aku tahu kakak ada di pihak siapa.
Kak, udah deh.
Kakak jangan pura-pura lagi.
Aku gak akan bisa ditipu sama Karena.
Sekarang Karina ikut aku.
Cynthia, lepas.
Sekarang ikut aku.
Bella, akhirnya kita ketemu juga.
Kamu gak tahu bagaimana kangennya aku sama kamu.
Mau apa lagi dia ke sini?
Apa belum puas setelah kemarin mengancam aku?
Di dalam.